Ini sekarang ini mungkin saya udah lama kan gak naik mobil, jadi kalau naik mobil lagi takutnya mabok. Gak apa-apa ya, Pak Bos?
Ngabarin juga enggak.
Saya ada hadiah buat kamu.
Hadiah apa lagi sih, Mas?
Bukannya tadi udah belanja.
Tinggal dibuka.
Gak usah banyak tanya.
Aku tahu kamu bikin aku senang, Mas.
Aku sebenarnya nggak butuh hadiah-hadiah ini, Mas.
Aku cuma butuh Rena untuk kembali.
Andin cepetan kek.
Rena bisa pengap tuh di dalam.
Kok mama gak buka kotaknya sih?

Mama kangen banget sama Rena.
Rena juga kangen sama mama.
Kok kamu bisa sama papa?
Saya udah dapetin hak adopsi Rena seutuhnya nih.
Usaha kita selama ini berhasil.
Mulai hari ini Rena akan seterusnya tinggal sama kita.
Jadi.
Rena gak akan ninggalin mama lagi.
Kamu sudah mendapatkan hak kamu, Din.
Kamu sudah kembali sama anak kandung kamu.

Ini berkas yang Bapak minta.
Semuanya udah saya kumpulkan.
Rena akan seterusnya tinggal sama kita.

Mas.
Kamu sudah mendapatkan hak kamu, Din.
Kamu sudah kembali sama anak kandung kamu.
bagus terima kasih

renan renan renan
Kok
aduh renan renan
aduh renan renan
Rena, itu Rena, itu Rena, Rena, Rena, Rena.
aduh renan renan
aduh renan renan
Aduh.
Ya ampun, Rena.
Kita kayaknya harus merayakan kepulangan Rena.
Kita bikin party ya.
Pokoknya kamu mesti undang.
Mama papa kamu, keluarga kamu ya semuanya.
Iya, Pak Bos.
Besok mau ada pesta, saya tugasin kamu untuk membeli semuanya ya.
Nanti saya suruh Randy buat nemenin kamu.
Siap, Pak Bos.
Lah, kenapa Mbak Mirna sih?
Nanti yang belanja boleh Kiki aja nggak sama Pak Randy?
Rada mabuk kalau naik mobil.
Sejak kapan kamu naik mobil mabuk?
Setahu saya biasa-biasa aja.
Gak pernah muntah.
Malah happy.
Malah saya lihatnya.
Mungkin saya udah lama kan gak naik mobil.
Jadi kalau naik mobil lagi takutnya mabok.
Gak apa-apa ya Pak Bos.
Saya jagain Rena.
Ya terserah lah siapa aja yang berangkat.
Yang penting semua kebutuhannya terpenuhi.
Ya, jangan sampai kurang.
Siap, Pak Bos.
siap pak bos
Kamu udah pulang, kamu udah makan belum?
Ya ampun sayangku, cintaku kesayangan Miss Kiki.
Belum makan sayang.
Yaudah, abis ini Miss Kiki masakin makanan yang enak banget buat Rena.
Masak dulu ya, Mbak.
Sama Jess ya.
Sama oma dulu ya.
Mama kangen sama Rena.
Soalnya Bu Astri telepon saya dadakan.
Suruh saya ke panti.
Saya bingung juga tadi kenapa saya disuruh ke sana.
Saya bisa menemukan.
Hak adopsi Rena lagi.
Tapi kenapa ini terlalu tiba-tiba, Mas?
Kamu tahu kan kita aja susah, Mas, untuk dapetin hak asuh adopsi Rena.
Kamu culik dia lagi.
Saya tahu kamu khawatir waktu itu karena saya ngelakuin hal itu.
Saya ngaku salah.
Saya lebih mengedepankan ego saya.
Karena di otak saya.
Ya saya cuma.
Saya cuma berpikir gimana caranya Rena bisa balik lagi ke sini.
Itu aja ya, namanya juga rasa cinta orang tua.
Kadang mengalahkan logika dan akal sehat kan?
Kamu seorang ibu.
Kau pasti lebih paham.
Terus apa yang kamu lakuin, Mas?
Sampai kamu bisa dapetin Rena.
Udahlah, yang penting kan sekarang Rena udah balik.
Kita pikirin aja besok kita mau buat pesta.
Gak usah mikirin itu.
Saya ke kamar dulu ya.

Yakin kau tahu.
Tanpa batas.
Waktu.